Hari ketujuh setelah gempa, sejumlah siswa mulai aktif bersekolah.
Namun karena bangunan sekolah mereka roboh, siswa terpaksa belajar di tenda darurat.
Selasa pagi, siswa Madrasah Ibtidaiyah Negeri 1 Paru, Kecamatan Bandar Baru, Pidijaya, mulai bersekolah.
Setelah terjadi gempa yang merobohkan sekolah mereka.
Meski hanya menggunakan kelas darurat, siswa tetap antusias mengikuti arahan guru.
Kegiatan sekolah tidak diisi dengan tulis-menulis.
Pelajaran hanya disampaikan secara lisan.
Hari ini hari pertama sekolah barusan ada tenda, baru kemarin sore ada tenda. Ya.
Baru hari ini mulai. Semuanya pecah di dalam barang-barang, semua buku-buku.
Itu sudah tertimbun apa, tertimbun bata.
Kami mau sekolah kami dibangun lagi agar kami cepat bisa belajar lagi.
Aktivitas sekolah dimulai dengan kegiatan ekstrakurikuler.
Selanjutnya pada 17 Desember, para siswa akan mengambil rapor.
Setelah itu, sekolah akan diliburkan selama satu minggu hingga 2 Januari 2017.
Ibnu Hajar, Pidijaya.